Kuasa hukum Jessica Kumala Wongso mengajukan keberatan atas dakwaan jaksa penuntut umum di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dalam persidangan, jaksa penuntut umum mendakwa Jessica dengan tuduhan pembunuhan berencana.
Penasehat hukum terdakwa yang diketuai oleh Otto Hasibuan mengatakan tuduhan pembunuhan itu tidak benar.
Menurut kuasa hukum, beberapa tim ahli meragukan kasus yang menjerat Jessica.
Rencananya sidang dilanjutkan pada kasus Jessica akan kembali digelar pada 21 Juni 2016 pukul 10 pagi dengan agenda kesaksian para saksi.